Kedatangan korban longsor di Dusun Pele, Desa Kayumas, Situbondo.
Disambut tangis histeris sejumlah kerabat di rumah duka.
Korban berhasil ditemukan setelah dilakukan pencarian selama kurang lebih 8 jam.
Tangis histeris salah satu anak korban tanah longsor.
Di Dusun Pele, Desa Kayumas Situbondo ini pecah saat melihat ibunya Nasumi pulang dalam kondisi tak bernyawa.
Meski sudah ditenangkan warga, dirinya terus mengamuk bahkan meronta.
Tangis histeris juga disambut kedua anak korban lainnya hingga harus dibawa menjauh dari persemayaman jenazah.
Nasumi merupakan korban tanah longsor.
Di lahan milik Perhutani pada lokasi petak ke-23.
Korban dinyatakan menghilang pada Sabtu kemarin setelah sebuah tebing setinggi 90 meter longsor dan menerjang ladangnya.
Korban akhirnya ditemukan mengapung di sungai dengan jarak 3 km dari lokasi kejadian.
Diduga korban terseret arus sungai usai tertimbun longsor.
Selain medan terjal, pencarian berlangsung sulit karena tim SAR harus berjalan kaki sekitar 8 km mengevakuasi korban.
Ada 3 km dari TKP.
Susah nggak untuk proses evakuasi, Pak?
Dalam proses evakuasi kami melaksanakannya dalam medan yang berat, cukup susah.
Kami laksanakan dengan berjalan kaki.
Sebelumnya Sabtu petang, lahan Perhutani KPH Bondowoso longsor usai diguyur hujan deras selama berjam-jam.
Dalam kejadian ini, dua pasangan suami istri tertimbun longsor, namun sang suami berhasil selamat sementara istrinya tewas.